Saudara, duka mendalam menyelimuti Endang, salah satu jemaah haji asal Pangandaran. Keinginan untuk
Berhaji bersama istri tercinta pupus karena istrinya kembali kepada Sang Khalik setibanya.
Di Bandara Jeddah, Arab Saudi. Endang harus ikhlas kehilangan istri tercinta Popon Rohma.
Wati. Sang istri meninggal hanya beberapa waktu setelah pesawat mendarat. Jenazah dimakamkan di
Arab Saudi sesuai dengan prosedur pemerintah setempat dan tanpa biaya. Hingga kini jemaah.
Haji Indonesia yang wafat berjumlah 15 orang. Seluruh jemaah haji wafat akan dibadal hajikan.
Oleh petugas dari Kementerian Agama Republik Indonesia. Normal-normal saja. Awal dari mulai.
Tanda-tanda bahwa akan terjadi sesuatu. Bahkan kegembiraan kami di perjalanan, baik di
Mobil, kemudian di kapal, nggak ada masalah sama sekali. Normal-normal saja.